Ada sebuah hasil riset menunjukkan paham radikalisme tumbuh semakin subur di kalangan mahasiswa dan pelajar.
Lembaga pendidikan dianggap melakukan pembiaran dan keliru menerapkan metode pembelajaran agama.
Sehingga ideologi radikal dan intoleran terbentuk dalam pola pikir generasi bangsa.
Hasil survei dari Alvara Research Center yang diumumkan 31 Oktober 2017.
Menyatakan bahwa radikalisme sudah masuk kalangan mahasiswa dan pelajar.
Meskipun mata kuliah Pancasila menjadi mata kuliah wajib bagi mahasiswa di perguruan tinggi.
Paham radikalisme masih saja ada di dalam kampus.
Berdasarkan riset Alvara Research Center yang bekerja sama dengan Yayasan Mata Air.
Terungkap sebagian mahasiswa dan pelajar setuju melakukan jihad demi tegaknya khilafah di Indonesia.
Dilansir oleh detik.com hasil riset Alvara ini.
Akan dijadikan dasar masukan bagi Kementerian Ristek dan Dikti.
Untuk memperkaya pertimbangan tentang apa yang harus dilakukan pada masa mendatang.
Dan arah kebijakan yang akan diambil.
Ini di tengah gencarnya pemerintah menggalakkan kembali kecintaan dan kesetiaan kepada ideologi Pancasila.
Sebuah riset menunjukkan hasil yang bertolak belakang.
Dikatakan bahwa saat ini radikalisme kian tumbuh subur di kalangan mahasiswa dan juga pelajar.
Bahkan tidak sedikit dari mereka yang siap.
Untuk berjihad demi tegaknya khilafah di Indonesia.
Seberapa besar potensi ini dan apa sebenarnya dampaknya jika hal ini terus berkembang di Indonesia?
Dan untuk membahas topik Prime News akhir pekan malam hari ini,
Saya sudah ditemani oleh Mas Hasanuddin Ali, Direktur Alfala Research Center.
Terima kasih Mas Hasan sudah datang di CNN.
Kemudian ada Mas Agus Herlambang, Ketua Umum Pengurus Besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PMI.
Terima kasih Mas Agus sudah datang.
Oke, kita akan membahas mengenai hasil riset.
Dari Alvara sendiri yang ada sebagian orang terkejut.
Sebagian orang lagi merasa ini sudah menjadi fenomena yang sebenarnya kita saksikan sehari-hari.
Saya akan ajak Mas Hasan untuk ke layar yang lebih besar.
Mengenai kita lihat apa hasil riset tentang katanya radikalisme cenderung semakin tumbuh subur, Mas Hasan.
Apa sebelum kita akan masuk ke hasil risetnya.
Apa yang sebenarnya membuat Alvara sendiri?
Kemudian melakukan riset tentang potensi radikalisme di kalangan mahasiswa.
terima kasih pak terima kasih pak
terima kasih pak terima kasih pak
mahasiswa dan pelajar ini sebenarnya

Sebenarnya kita ingin melihat potensi radikalisme.
Di kalangan kelas menengah dan generasi milenial saat ini.
Jadi kita tahu memang generasi milenial kita besar sekali.
Persen itu adalah mereka yang berusia 17 sampai 34 tahun.
Kemudian juga dari kalangan kelas menengah.
Di mana jumlahnya sekitar 66%.
Nah, potret radikalisme ini penting untuk kita lihat.
Karena generasi milenial dan kelas menengah inilah.
Yang akan menentukan Indonesia masa depan.
Dan hasilnya agak mengejutkan.
Padahal generasi milenial itu kan terkenal dengan orang yang cuek.
Gak baca berita politik, senangnya gadget.
Hal yang lebih santai dan lebih instan.
Tapi ada fakta yang menunjukkan hal yang berbeda.
Kita akan bahas sih Mas, ini sebelum kita masuk ke bagaimana potensi-potensi.
Ini yang menarik dalam riset Anda, Anda memasukkan.
Ulama panutan di sini.
Kategori ulama panutan untuk mahasiswa.
Apa yang coba Anda gambarkan di sini?
Jadi ini kita memang mencoba memotret kira-kira.
Ulama-ulama di Indonesia ini menjadi panutan masyarakat Indonesia seperti apa.
Nah, hasilnya menarik karena kita melihat.
Ustadz-ustadz atau ulama yang sering tampil di media.
Baik media konvensional maupun TV.
Dan sosial media ternyata kita lihat posisinya di
Misalkan Ustadz Yusuf Mansur.
Mama Dede, kemudian Aa Gym, kemudian Pak Quraish Shihab.
Sementara kalau kita lihat.
Ustadz-ustadz yang lain itu berada di peringkat.
Yang punya santri lebih banyak misalnya.
Itu ada di peringkat-peringkat bawah. Ini.
Apa yang membuat jadi maksud Anda bahwa masyarakat Indonesia
Terutama di kalangan mahasiswa dan pelajar itu.
Menganggap sebagai panutan dalam bidang agama adalah ustadz ustadz yang kerap muncul di media.
Jadi media punya posisi yang sangat kuat di mata publik.
Referensi agama dari kelompok mereka.
Dampaknya positif atau negatif?
Mungkin ulama-ulama atau ustadz-ustadz yang populer di media ini.
Mungkin dianggap lebih pop dan lebih bisa masuk ke kalangan milenials gitu.
Jadi bahasa bahasa populer itu justru lebih disukai oleh kelompok milenial ini.
Sementara kalau kita lihat ustadz-ustadz dan kiai-kiai yang secara kedalaman ilmu lebih mumpuni.
bisa dikatakan begitu

Tidak begitu populer di kalangan generasi milenial termasuk mahasiswa.
Oke, jadi ini tantangan baru ya.
Kita geser ke slide berikutnya.
Ini dari mahasiswa.
Jadi kalau kita bicara dampak, apa sih dampaknya, Mas Hasan?
Kalau kita lihat ustadz ustadz yang kemudian lebih populer di media masa ini.
Lebih dijadikan referensi oleh generasi milenial dibanding kiai-kiai kampung misalnya.
Punya santri banyak yang mempelajari kitab kuning lebih dalam lagi gitu.
Nah, ini berarti sebenarnya catatan yang apa namanya?
Bagus buat ustadz-ustadz kita yang memiliki kedalaman ilmu lebih kuat.
Artinya mereka harus lebih banyak tampil sebenarnya.
Jadi harus ada ini tantangan sendiri buat mereka. Jadi harus lebih narsis gitu lah.
Harus lebih sering ke media dan media juga harus mulai menggarap ustadz ustadz yang punya kedalaman ilmu.
Sehingga ilmunya juga tidak terdistorsi.
Kemudian ini popularitas ormas di kalangan pelajar, apa yang coba ditampilkan di sini, Mas?
Nah, kita pengen tahu.
Jadi kita ingin tahu sebenarnya ormas-ormas di kalangan mahasiswa dan pelajar ini yang paling tinggi.
Nah, kita melihat bahwa tidak ada beda dengan nasional bahwa Muhammadiyah dan NU masih tetap nomor satu dan nomor dua.
Kemudian FPI di nomor 3.
Kemudian di bawahnya ini ada beberapa ormas yang relatif lebih kecil.
Yang menarik FPI di nomor 3.
Apa yang membuat kemudian FPI ini menjadi salah satu pesaing utama dari Muhammadiyah dan NU yang sudah lahir berpuluh-puluh tahun gitu?
Nah, ini menarik karena kalau kita lihat Muhammadiyah dan NU.
Berdiri sangat lama.
Sementara kalau kita lihat FPI baru ya.
Nah, ini lagi-lagi soal faktor eksposur di media.
Dan pemberitaan juga sangat masif terkait FPI sehingga publik juga relatif lebih banyak tahu.
Meskipun belum tentu berita-berita tentang FPI itu berita positif misalnya.
Itu juga tidak mempengaruhi gitu.
Yang penting populer gitu ya.
Nah, yang ini yang penting populer.
Nah, nanti akan kita lihat sebenarnya afiliasinya.
Oke, kita akan lihat.
Ada afiliasi, boleh kita geser?
Ini operatornya belum generasi milenial, Mas, jadi agak lama.
Oke, afiliasi ormas Islamnya.
Oke, terkait pelajar dan mahasiswa mungkin.
Di level mahasiswa dulu mungkin.
Oke, pelajar dulu.
Nah, kalau pelajar kita lihat ya,
Meskipun belum tentu mereka anggota.
Pelajar ini sampai kelas SMA? SMA.
Jadi kelas 1 sampai kelas 3 SMA.
Nah, kemudian Muhammadiyah 13,6.
Nah, kalau kita lihat FPI tadi, mereka secara popularitas tinggi.
Tapi ketika ditanya afiliasi hanya.
Jadi memang kecil sekali.
Jadi popularitas belum tentu berkaitan dengan afiliasi.
Ini kalau di tingkat mahasiswa seperti apa, Mas?
Nah, mahasiswa juga sama kalau kita lihat ya.
Tapi NU lebih sedikit lagi, 34.

Jadi popularitas kemudian afiliasi ormas di kalangan pelajar lebih tinggi.
Baik untuk NU dan Muhammadiyah.
Tapi begitu masuk mahasiswa itu turun.
Jadi ini hal yang tidak begitu mengejutkan.
Karena memang ini dua ormas terbesar dan punya afiliasi lebih banyak di kalangan pelajar dan mahasiswa.
Oke, kita geser ke slide berikutnya.
Ini persepsi terhadap isu sosial pelajar.
Ini apa yang coba Anda petakan dari isu-isu yang kemudian ditangkap oleh Alvara ini, Mas?
Nah, kita melihat begini.
Isu-isu sosial kan sangat relatif diperbincangkan di kelompok milenial.
Misalkan soal pergaulan bebas, clubbing, dan segala macamnya.
Nah, ini kalau kita lihat memang baik pelajar maupun mahasiswa nanti itu menganggap bahwa isu-isu sosial ini ya termasuk pergaulan bebas dianggap salah secara moral.
Jadi secara etik ya, secara moral mereka menganggap ini yang hijau ini itu lebih apa namanya, lebih salah.
Mengejutkan atau tidak? Atau tidak?
Karena ini baru sebatas kepada persepsi saja sebenarnya.
Oke, jadi tidak begitu berpengaruh.
Oke, kita geser ke slide berikutnya.
Oke, ini Perda Syariah. Apa yang kemudian Anda ingin tunjukkan di sini?
Nah, ini memang kita melihat indikator radikalisme kalau.
Kita ada beberapa yang kita ukur, termasuk di dalamnya adalah terkait perda syariah, mereka menerima atau tidak.
Kemudian ada soal khilafah, kemudian juga ada soal negara Islam, itu juga kita ukur.
Kemudian soal mereka lebih membantu Indonesia atau Palestina.
Itu yang kemudian anda jadikan indikator-indikator ini semakin radikal atau toleran gitu ya.
Nah, ini yang apa namanya ini prasyarat pertama, Perda Syariah, apa yang ditunjukkan di sini?
Nah, kalau kita lihat, Mas Budi, jadi yang nomor dua yang kita anggap indikator dari radikalisme adalah mereka mengatakan setuju terkait perda syariah.
Tepat untuk mengakomodir penganut agama mayoritas. Di situ ada 19,6 di mahasiswa, kemudian di pelajar 21.
Yang setuju lebih banyak? Atau
Lebih sedikit.
Sedikit. Jadi yang tidak tepat itu 32,8 yang di atas, kemudian di pelajar 31,9.
Oke, jadi ini masih dalam tahap yang dangerous atau relatif aman sekali gitu, Mas?
Jadi kalau kita mengistilahkan ini sudah lampu kuning, mendekati lampu merah sebenarnya.
Mendekati lampu merah?
Tapi apa yang salah dengan orang kemudian percaya atau meyakini perda syariah harus diterapkan gitu? Apa yang salah dari situ? Dari analisa Anda?
Ini memang sebenarnya pintu masuk sebenarnya. Jadi kalau semakin banyak misalkan perda syariah di daerah-daerah, itu pintu masuk untuk masuk yang lebih ke nasional sebenarnya.
Oke, jadi ini gerbang utama, gerbang masuk di tingkat daerah ya.
Oke, kita bergeser. Jadi ini menunjukkan tadi lampu kuning sudah.
Menuju lampu merah meskipun belum lampu merah.
Ini tentang negara Islam. Apa yang coba ditampilkan?
Menarik, ini pertanyaan yang menurut kita penting untuk kita kaji. Kita tanyakan kepada mereka, apakah mereka setuju untuk mendirikan negara Islam di Indonesia.
Itu angka yang tidak kecil ya Mas ya sebenarnya.
Satu dari empat orang mahasiswa itu setuju untuk mendirikan negara Islam.
Ini kemudian hasil riset Anda, respondennya ini adalah mahasiswa dan pelajar yang beragama Islam.
Yang beragama Islam.
Oke, kemudian Mas?
Nah, kemudian di pelajar ini.
Oke, kita masih kembali ke tadi, jangan diganti dulu.
Nah, survei ini kan memang kita juga ambil responden dari kampus-kampus yang unggulan di Indonesia.
Kampus di Indonesia yang terbaik. Jadi kalau kita lihat potretnya ini sebenarnya cukup mengkhawatirkan.
Satu dari empat mahasiswa yang Anda survei atau paling tidak kalau mewakili responden seluruh mahasiswa di Indonesia percaya bahwa negara Islam harus diterapkan.
Ini lampu kuning, lampu merah atau langsung lampu hijau?
Wah, ini sudah lampu merah kalau sudah begini.
Sudah lampu merah.
Lampu merah.
Oke, apa yang nanti kita akan bahas apa yang membuat kemudian mereka percaya kemudian satu dari
Mahasiswa ini percaya negara Islam harus diterapkan. Nanti kita akan bahas dalam dialog lebih lengkapnya. Kita geser lagi slide berikutnya.
Ini Pancasila versus ideologi Islam, apa yang coba Anda?
Kita pengen sebenarnya dalam tanda kutip ini mengadu ideologi negara kita. Kita coba bandingkan antara Pancasila versus Islam.
Apakah mereka memilih Pancasila atau memilih Islam?
Nah, ternyata cukup menarik kalau kita lihat di situ.
Jadi ini kalau kita interpretasi 1 dari 5 itu mereka lebih memilih Islam dibanding Pancasila.
Jadi ada satu orang dari lima mahasiswa atau pelajar itu menganggap bahwa Pancasila belum final.
Pancasila belum final. Ini juga menjadi apa warning ya.
Makanya kemudian presiden beberapa waktu belakangan terus menggalakkan ideologi Pancasila.
Oke, kita geser ke berikutnya.
NKRI versus khilafah, apa yang kemudian Anda ingin?
Tadi Pancasila versus Islam. Kemudian ini kita kontraskan lagi.
Jadi mereka lebih memilih NKRI atau khilafah.
Jadi memang mahasiswa dan pelajar itu angkanya memang di sekitar itu.
Dan rata-rata memang seperti itu Mas ya, pembagiannya untuk berbagai isu yang Anda tadi katakan menuju ke radikalisme.
Jihad untuk khilafah ini apa yang ingin ditampilkan?
Ini pertanyaan yang menarik karena kita agak straightforward.
Pertanyaannya adalah kita sodorin mereka sebuah statement bahwa saya siap berjihad untuk khilafah.
Di mahasiswa kemudian di pelajar juga angkanya hampir.
Jihad dalam perspektif orang yang setuju jihad ini apa? Tindakan jihad seperti apa yang ingin yang mereka coba?
Bayangkan. Tidak menanyakan kepada mereka pertanyaan apa bentuk jihadnya.
Tapi ini sebenarnya paling tidak menunjukkan alam bawah sadar mereka bahwa mereka kalau ada kesempatan mereka akan bersedia.
Untuk melakukan jihad. Dan
Angkanya lebih besar ya.
Mas, daripada angka-angka tadi yang kemudian mendukung perda syariah ataupun mendukung negara khilafah misalnya.
Oke, kita geser ke slide berikutnya. Oke, ini kesimpulannya apa dari presentasi tadi? Apa yang kemudian paling tidak bisa disimpulkan dari riset Anda terakhir?
Jadi survei ini memang menunjukkan bahwa ini kan survei kita lakukan di kelompok terdidik ya.
Jadi SMA-nya pun juga SMA unggulan.
Jadi pelajarnya pasti dari kalangan yang menengah ke atas, kemudian mahasiswa juga dari kampus apa namanya yang unggulan juga.
Padahal masih minoritas sebenarnya.
Betul. Dan kalau kita lihat berdasarkan survei-survei sebelumnya, ada tren.
ada tren naik
Naik.

Untuk kalangan mahasiswa dan pelajar yang setuju terhadap negara Islam, terhadap khilafah dan.
Dan ini menjadi warning ya paling tidak untuk otoritas terkait, pemerintah, Kementerian Ristek, dan juga termasuk organisasi-organisasi seperti PMI yang paling tidak mengawal di garda terdepan ini ya.
Hal-hal seperti ini.
Oke, sebelum kita masuk untuk berdialog, Mas Hasan, tadi kan ini kan kemudian tadi Anda mengatakan ada 4 kategori yang kemudian prakondisi menuju paham radikalisme gitu ya.
Kalau tadi hal-hal yang awal misalnya ada ustadz yang lebih populer di media, kemudian afiliasi dengan organisasi.
Masyarakat berbasis agama, apakah itu juga bisa menjadi prakondisi menuju radikalisme?
Nah, begini ya, jadi radikalisme itu kan baru dalam tahap pola pikir, belum dalam kondisi dalam tataran tindakan gitu ya.
Jadi memang yang penting adalah kita melihat pola pikir mereka seperti apa.
Jangan-jangan ke depannya mereka akan naik lagi ininya.
Karena mereka kan masuk ke perguruan tinggi, ke kantor-kantor, kemudian ada yang di PNS, ada yang di BUMN dan lain-lain.
Dan asupan informasi termasuk orang-orang yang kemudian mewartakan atau mengajarkan agama kepada mereka itu juga berpengaruh terhadap tingkat atau persepsi mereka terhadap hal-hal yang tadi kita bicarakan.
Oke, kita kembali lagi ke tempat duduk kita masing-masing.
Itu tadi sedikit perbincangan, saya masih ada Mas Agus di sini, Mas Hasan juga.
Nanti saya akan minta pendapat dari Mas Agus.
Kita juga masih mencoba untuk menghubungi sebenarnya perwakilan dari Kementerian Ristek dan Dikti untuk bisa mengelaborasi lebih lanjut lagi terkait hal ini.
Tapi hingga saat ini kami belum mendapatkan respon positif dari pihak kementerian sendiri untuk bisa bergabung dalam dialog kami malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya usai jeda berikut.
mas agus terima kasih
Anda masih bersama kami dan kita masih membahas bagaimana potensi radikalisme di kalangan pelajar dan mahasiswa yang tadi kita sudah bahas detail-detailnya.
Singkat saja Mas Hasan sebelum saya akan ke Mas Agus. Jadi intinya gerakannya atau potensi radikalismenya itu semakin meningkat dari waktu ke waktu.
Betul, jadi kalau kita melihat tren data dari tahun 2000.
itu ada sekitar peningkatan

Apa yang membuat kemudian ini angkanya terus naik dari waktu ke waktu gitu, Mas?
Nah, kita memang melihat kesimpulan kita dari hasil survei ini sebenarnya negara tidak hadir.
Negara tidak hadir.
negara tidak hadir
Kelompok mahasiswa dan pelajar dalam rangka untuk menanggulangi potensi radikalisme di Indonesia.
Kalau negara tidak hadir harusnya.
MII hadir gitu Mas Agus.
Tapi Anda melihat bagaimana riset ini sebelum kita bagaimana peran kemudian.
Ini kan mahasiswa menjadi kampus menjadi salah satu ladang persemaian tadi katanya.
Untuk radikalisme PMI di sini juga punya peran untuk bisa menghalau hal itu.
Apa perspektif Anda terkait dengan hasil riset ini?
Jadi pertama memang ini jadi satu refleksi buat kita.
Bahwa ada survei misalkan tokoh tokoh yang digandrungi anak muda.
Nah, artinya secara psikologis anak-anak muda kita di satu sisi dia ingin mendapatkan jawaban yang lebih cepat.
Tanpa harus bertanya ke kiai dulu dan lain sebagainya.
Nah, artinya kita harus memberikan jawaban di media-media yang biasanya digunakan oleh kalangan mahasiswa atau generasi milenial itu.
Nah, sehingga peranan PMII ke depan memang jadi refleksi bahwa kita yang harus memberikan peranan dan memberikan jawaban.
Tapi Anda lihat dari data-data tadi.
Selain tadi referensi ulamanya.
Kemudian hal-hal lebih detail lagi tadi sudah diungkapkan Mas Hasan.
Ini sudah masuk taraf bahaya belum bagi PMI sendiri?
Jadi angka ini seperti yang Mas Hasan tadi sampaikan bahwa trennya terus menaik.
Terus meningkat, naik.
Jika dibandingkan dengan survei sebelumnya yang dilakukan oleh lembaga lain di tahun 2015.
Itu naiknya hampir luar biasa meningkatnya.
Dan ini menjadi warning bagi kita semua.
Tidak hanya organisasi kemahasiswaan tapi juga negara.
Oke, bagi PMI sendiri apa yang salah sebenarnya?
Kalau tadi Anda katakan sudah bahaya.
Apa yang salah dari pemikiran untuk berjihad?
Apa yang salah dari pemikiran untuk ingin menegakkan negara Islam?
Apa yang salah berpikiran untuk menegakkan perda syariah?
Apa yang salah dari perspektif atau pemikiran itu sebenarnya?
Jadi kalau kita sebagai sebuah organisasi kemahasiswaan yang memang lahir dari rahim NU.
Prinsip yang kita pegang adalah bahwa NKRI, Pancasila itu adalah final.
Jadi artinya apa-apa yang kemudian jadi indikator-indikator yang mendekatkan mahasiswa kepada radikalisme itu memang sudah harusnya sudah tidak ada lagi.
Sebenarnya ini diskusi panjang yang sangat lama dari mulai tahun 80-an bahwa.
Ancaman ini sudah teridentifikasi gitu.
Jadi diskusi soal asas tunggal misalkan, itu kan diskusi yang panjang dan ini merupakan rangkaian saja.
Dan kalau dilihat dari angkanya, ya ini sangat bahaya sekali untuk negara.
PMI yang sampai punya, pastikan PMI ada di garda terdepan ya.
Kita mungkin ada di luar, Mas Hasan.
Tapi PMI kan ada di titik titik di mana mahasiswa itu ada di kampus gitu.
Apa yang kemudian membuat
Jika tadi Anda katakan bahwa ini semakin lama semakin meningkat.
Ini juga sudah bisa diprediksi.
Apa yang membuat kemudian ini semakin meningkat dari pandangan Anda sebenarnya?
Jadi saya melihatnya begini, ada dua hal.
Di satu sisi ini menjadi satu refleksi buat kita.
Khususnya organisasi kemahasiswaan yang memang memegang teguh Pancasila dan NKRI.
Bahwa kita butuh elaborasi dan butuh langkah-langkah yang lebih kreatif.
Untuk menangkal pemikiran-pemikiran radikal itu.
Yang kedua adalah misalkan ada peraturan dirjen tahun 2000.
Tentang pelarangan organisasi kemahasiswaan ekstra kampus.
Sehingga itu membuat jadi organisasi kemahasiswaan seperti PMII dan GMNI misalnya.
Itu punya keterbatasan untuk masuk dan berkontestasi secara ideologis di kampus.
Meskipun secara faktual kan tetap bisa bergerak kan di dalam kampus.
Itu kan juga faktanya seperti itu gitu, Mas Agus.
Apa yang kemudian kalau kita lihat, saya ke Mas Hasan dulu.
Mas Hasan, apa namanya, kenapa kampus-kampus menjadi ladang yang cukup subur?
Bagi gerakan gerakan radikalisme atau pemikiran pemikiran radikalisme.
Tadi seperti Anda inventarisir itu bisa tersemai lebih subur gitu.
Jadi kalau kita melihat gini, Mas Budi ya.
Masuknya itu dari mana sih? Masuknya dari mana?
Jadi kalau kita lihat kampus-kampus yang ada sekarang.
Kampus-kampus kalau kita bicara dalam konteks riset kita adalah kampus-kampus.
Yang negeri, kemudian kampus-kampus yang memiliki mahasiswa yang beragam.
Nah, kalau kita lihat memang dalam mungkin 5-10 tahun terakhir.
Itu organisasi-organisasi kemahasiswaan yang berbasis agama.
Misalkan PMII, kemudian HMI dan seterusnya, itu perannya agak kurang.
Terutama di kampus-kampus negeri. Selama 10 tahun terakhir. 5-10 tahun terakhir. 5-10 tahun terakhir.
Jadi pasca reformasi kekuatan organisasi Islam.
Yang moderat katakanlah seperti PMI dan HMI berkurang.
Sehingga itu memunculkan tokoh-tokoh baru, organisasi-organisasi baru.
Yang memang secara ideologi tidak terlalu Pancasila.
Kenapa berkurang? Apakah memang pengaruhnya berkurang?
Atau generasi milenial yang punya preferensi berkurang?
Atau PMII dan HMI dan lain-lain itu sibuk berpolitik di luar misalnya.
Atau sibuk dengan urusan di luar kampus gitu.
Itu mungkin juga.
Tapi kalau kita melihat begini ya.
Jadi tumbuhnya generasi baru.
Dari kalangan generasi.
Jadi organisasi-organisasi kemahasiswaan kita agak gagap.
Dalam tumbuhnya organisasi organisasi baru ini.
Nah, ini yang mungkin ke depannya.
Organisasi seperti PMII, seperti HMI dan organisasi yang lain.
Itu juga lebih kreatif untuk mendekati kelompok-kelompok generasi milenial ini.
Masuk ke dalam masjid-masjid kampus.
Kemudian lebih aktif.
Lagi turun ke level mahasiswa di fakultas-fakultas dan lain.
Titik-titiknya ada di mana sih Mas Hasan dari riset Anda itu?
Nah, memang kalau kita lihat sumber informasi agama mereka.
Kalau dari survei yang kita lakukan.
Kemudian dari guru dan dosen agama di kampus.
Kalau pelajar dari guru agama.
Kemudian kalau yang dari mahasiswa.
Dari dosen dan dari ustadz-ustadz di masjid kampus.
Dari sini pintu masuknya.
Jadi selama kalau kita melihat dosen agama.
Kemudian guru agama.
Itu dari kelompok yang intoleran.
Maka secara otomatis mahasiswa juga akan terbawa.
Kategori intoleran atau mungkin kegiatan-kegiatan apa saja.
Yang kemudian bisa Anda kategorikan ini berpotensi menuju ke radikalisasi gitu, seperti apa?
Ya, jadi misalkan apa namanya?
Ajaran-ajaran yang sudah mulai mempertanyakan.
Pancasila misalkan.
Terus kemudian ajaran ajaran yang secara normatif bagus.
Misalkan ajaran kembali ke Al-Quran dan Sunnah.
Itu secara normatif bagus.
Tapi sering kali itu berbenturan dengan konsep tentang negara bangsa.
Nah, ini yang mungkin menjadi satu PR ya.
Buat di kalangan organisasi organisasi mahasiswa.
Juga di kalangan kampus.
Hubungan antara agama dan negara itu juga harus diterangkan.
Pancasila itu sudah final dan tidak bertentangan dengan agama.
Nah, ini yang mungkin tidak pernah diajarkan di kampus.
Atau mungkin diajarkan seperti doktrin P4 atau Pancasila.
Yang kurang menarik mungkin buat generasi milenial sehingga tidak masuk.
Anda melihat metode metode seperti itu juga.

Sehingga banyak kemudian generasi milenials lebih percaya hal-hal.
Yang di luar kiai-kiai khos yang punya kedalaman ilmu yang baik gitu.
Iya, jadi saya melihatnya bahwa terlepas dari ajaran radikal ini.
Kelompok Islam yang ajarannya radikal itu adalah susah untuk diterima.
Tetapi saya justru melihatnya bahwa mereka sangat luar biasa sekali.
Dalam menggunakan medium-medium globalisasi misalnya.
Ya medsos, penggunaan medsos, YouTube, dan lain sebagainya.
Ketika Anda bertanya terkait persoalan-persoalan kehidupan.
Orang tidak lagi bertanya ke kiai, tinggal buka di YouTube.
Muncul jawaban-jawaban itu dan.
Sayangnya, celakanya justru dari kalangan-kalangan radikal yang.
Memang menyiapkan jawaban itu.
Dan itu jadi PR kita sebenarnya ke depan untuk mempersiapkan.
Jawaban kepada generasi-generasi milenial di medium-medium itu.
Ini kan sudah agak terlambat ya, Mas.
Kalau kita lihat hasil risetnya Mas.
kalau bahasa anak milenial itu kan sudah

kalau bahasa anak milenial itu kan sudah
Ke mana aja PMII, ke mana aja apa namanya organisasi-organisasi moderat lainnya gitu.
Apa yang membuat kemudian organisasi organisasi ini
Menurut Anda termasuk PMI sendiri?
Agak abai mungkin atau agak alfa mungkin mengurusi hal-hal yang berbau teknologi.
Dan langsung menyentuh kebutuhan sebenarnya.
Generasi-generasi milenial akan pertanyaan-pertanyaan agama.
Karena beberapa waktu belakangan juga tingkat konservatisme.
Atau tingkat keberibadahan orang juga semakin tinggi ya.
Banyak pengajian-pengajian atau peribadahan-peribadahan di kampus-kampus.
Atau di kantor-kantor misalnya.
Itu bagaimana kemudian apa yang membuat agak lupa gitu, Mas?
Jadi sebenarnya bukan agak lupa ya.
Tapi memang waktu itu kita salah memberikan skala prioritas mungkin ya.
Itu diakui ya Mas Agus ya?
Jadi artinya bahwa persebaran dari kalau ngomong jumlah.
Kita organisasi terbesar.
Tetapi persebarannya sekali lagi banyak di kampus-kampus agama.
Nah, kita kalah bersaing di kampus-kampus negeri umum.
Yang justru biasanya menyumbang PNS PNS yang berkualitas.
Lulusan yang kemudian bisa berangkat ke luar negeri.
Dari identifikasi Anda, kenapa itu lebih
Selain tadi pernyataan Mas Hasan.
Apa yang kemudian membuat itu lebih laku di kampus kampus yang besar besar tadi kata Anda?
Yang menghasilkan PNS PNS berkualitas baik itu.
Iya, artinya itu jadi refleksi kita.
Bahwa memang kita gagal dalam memahami medium itu.
Artinya, dan ini tidak terjadi di PMI.
Jadi di semua organisasi yang sifatnya lebih moderat.
Naifnya kalah bersaing gitu.
Itu yang harus jadi.
kampus kampus besar jangan itu jadi pm
Kita juga termasuk menyoroti peran pemerintah.
Yang punya otoritas di bidang pendidikan tinggi.
Ini juga tadi Mas Hasan berkali-kali bilang.
Ini pemerintah abai juga loh, pemerintah lupa juga loh.
Kita akan bahas bagaimana seharusnya pemerintah.
Dan apa saja keabayan-keabayan pemerintah selama ini.
Di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali ke usha ajin yang berikut
kami akan segera ke usha ajin
kami akan segera ke usha ajin
Kalau tadi kita sudah paling tidak membahas bagaimana peran civil society.
Yang memang agak lemah di sini ya.
Bukan lemah tuh maksudnya mungkin agak abai.
Karena mungkin metodenya yang kurang diperbarui.
Atau mungkin sibuk dengan urusan yang lain.
Tapi ada hal yang sebenarnya tidak boleh abai adalah.
Pemerintah dan juga otoritas otoritas pendidikan seperti kampus.
Ya, kampus dan juga sekolah gitu, guru-guru.

apa yang paling kurang berubah
apa yang paling kurang berubah
paling kurang menurut anda mas hasan dari sini

Jadi kita melihat memang kalau dari survei kita kan yang dari mahasiswa.
Berarti ada sekitar 1 dari 5 mahasiswa kita kurang setuju dengan Pancasila.
nah sebenarnya kalau kita lihat

Jadi kalau melihat begini berarti peran dari Kemenristek Dikti sebetulnya.
Itu tidak hadir di.
Di mahasiswa.
tidak hadir seperti apa mas
tidak hadir seperti apa mas
Apakah kurikulumnya, mata kuliahnya, atau pemilihan dosen?

Jadi warna Pancasila kita di kampus itu sudah agak kehilangan.
Dan harus diakui memang kalau kita lihat, kita dilema kalau bicara Pancasila dalam konteks hari ini.
Jadi harus diakui pasca reformasi kita agak apa namanya tuh agak nggak enak kalau ngomong Pancasila.
Dikiranya kita masih.
Orde Baru.
Padahal hari ini Pancasila itu adalah simbol perekat bangsa yang kita butuhkan dalam konteks pertarungan ideologi antara Islam dan Pancasila.
Nah, peran pemerintah sebenarnya harus hadir di situ.
Memperkuat eksistensi Pancasila di kampus-kampus. Kampus.
Caranya seperti apa?
Apakah doktrinasi seperti dulu P4 gitu misalnya, atau ada metode-metode yang lebih kekinian zaman now?

Pasti kalau menggunakan pola-pola penataran P4, anak kids zaman now ini pasti menolak karena kalau kita lihat.
Paling Mas Agus doang yang ikut, paling penasaran.
Nah, mungkin perlu ada cara-cara yang lebih kreatif.
Melalui musik, melalui film, melalui sosial media, melalui event-event olahraga dan segala macam.
Dan itu belum?
Dan itu belum.
Sampai saat ini belum?
Menurut Anda gimana, Mas Agus?
Saya melihatnya bahwa ya itu tadi, saya sepakat dengan ada.
Kalaupun ada keterlibatan pemerintah, berarti keterlibatan pemerintah belum efektif.
Masuknya pemerintah, kehadiran pemerintah di kampus itu belum efektif.
Artinya sebenarnya saya.
Saya sangat mengapresiasi sekali dengan terbitnya misalkan undang-undang RUU Ormas, undang-undang Ormas misalkan.
Tinggal eksekusinya saja.
Nah, artinya ketika undang-undang itu hanya membekukan badan atau sebuah lembaga atau organisasi yang isinya adalah pemikiran-pemikiran.
Maka butuh peran serta.
Tidak hanya pemerintah, pemerintah mungkin jangkauannya kecil atau dikit.
Melibatkan kami dari organisasi-organisasi kemahasiswaan yang.
Punya komitmen sangat luar biasa terhadap Pancasila.
Tapi ini kan memang harus dicari metode yang menarik, tidak konfrontatif karena ini hal yang sangat sensitif.
Terkait dengan pola berpikir, terutama berkaitan dengan agama.
Metode seperti apa sih yang kemudian penting harus bisa masuk sehingga Mas Agus ini bisa masuk dengan penetrasi? Apakah tunggu?
Apakah penetrasi hukum atau penetrasi dialog yang sebenarnya perlu kita kedepankan?
Oleh kalangan pelajar dan mahasiswa itu untuk sebagai ideologi tunggal di republik ini.
Profesor Salim Said dalam sebuah wawancara dengan CNN Indonesia beberapa waktu yang lalu.
Tepatnya tanggal 16 Agustus yang lalu pernah punya perspektif tentang kenapa sih Pancasila itu sampai sekarang masih.
Kita. Pancasila itu memerlukan keteladanan elit, pemimpin yang harus dilakukan negara ini, bukan hanya pemerintah.
Bagus ada pendidikan Pancasila. Oke. Tapi kalau tidak ada keteladanan, Kalau elitnya seperti ini, disumpah di bawah Quran tapi masuk KPK. Keteladanan yang paling penting ya.
Semua orang yang masuk KPK ini disumpah di bawah.
Kitab suci.
Itu membuat erosi kepercayaan orang kepada elit yang mestinya memberi contoh apa itu Pancasila.
You mengurus negara. You lah yang harus mempraktekkan Pancasila.
Sebelum kami rakyat biasa menjalankan Pancasila.
Kalau you sendiri tidak menjalankan dengan benar, ya bagaimana kita percaya?
Sia bentukan lembaga-lembaga.
Selain metode, selain kurikulum, keteladanan juga hal yang penting gak sih, Mas?
Saya mana percaya sama orang yang kemudian berbicara agama berbudi.
Atau berbicara Pancasila berbuih-buih.
Tapi dia ternyata korupsi misalnya.
Itu kan kontradiktif dan itu banyak terjadi dalam fakta fakta kehidupan kita.
Jadi kita memang tidak bisa terlepas dari sosiokultur masyarakat Indonesia yang masih melihat sosok keteladanan orang tua itu menjadi penting.
Senioritas itu masih penting.
Jadi saya sepakat dengan Pak Salim Said tadi mengatakan bahwa ya kalau mau Pancasila ini dihayati oleh seluruh penduduk Indonesia.
Maka unsur keteladanan itu menjadi sesuatu yang harus ditampilkan oleh pemerintah kita, oleh pemimpin-pemimpin kita.
Baik pemimpin semua sektor barangkali ya.
Nah, kalau itu tidak ada, ya masyarakat akan, loh, yang atas saja tidak melaksanakan Pancasila secara benar, ya kita juga berhak dong.
Salah satunya itu.
Karena sekali lagi mahasiswa, kelompok-kelompok muda ini kan generasi yang sedang mencari jati diri.
Dan mereka akan melihat atasnya melakukan apa.
Nah, itu yang akan dicontoh oleh mereka. Oke.
Kita bicara metode nih Mas Agus.
Ini kan menarik, terutama PMII dan gerakan-gerakan organisasi mahasiswa lain yang ada di titik-titik sentral ini yang perlu penanganan tadi kata Mas Agus.
Radikalisme sudah semakin berpotensi besar.
Metode apa sih yang bisa dilakukan nih Mas Agus paling efektif?
Apakah dengan cara hukum misalnya, penindakan hukum yang represif misalnya dari pihak kampus atau pihak otoritas terkait, atau mungkin hal-hal yang lebih dialogis?
Kalau dialogis masuknya dari mana?
Karena memang sejauh ini kalau kita lihat faktanya sudah ada boundaries atau tembok yang besar antara satu kelompok dengan kelompok yang lain.
Iya, saya rasa saya melihatnya bahwa ada metode yang lebih efektif dari sekedar pendekatan hukum.
Ya, justru saya lebih memilih pendekatan yang kedua, pendekatan.
pendekatan yang kedua pendekatan personal
Bukan dihukum, diberangus gitu.
Kan undang-undang ormas dibubarkan.
Kalau nama dan lain sebagainya diberangus, tapi kan pikirannya masih tetap hidup.
Nah, artinya pendekatannya itu lebih mendekat apa pendekatan peer educator kali ya.
Jadi pendekatan teman sebaya.
Jadi mungkin kita akan melatih banyak kader di masing-masing di kampus-kampus yang memang kecenderungan radikalnya besar.
Kita sudah melakukan pemetaan sebenarnya di beberapa kampus.
Jadi kita akan membuat kader-kader yang kemudian menjadi peer bagi mereka.
Jadi teman sebaya.
Yang sehingga bisa menjawab persoalan-persoalan yang menjadi tanda tanya bagi mereka. Selama ini.
Selama ini ada penolakan penolakan atau tembok yang cukup tebal nggak sih, Mas Agus?
Dari kelompok kelompok yang Anda anggap itu agak radikal misalnya dalam kampus-kampus.
Ya sebenarnya karena kampus ini kan mimbar bebas.
Artinya semua ideologi bisa di.
Didiskusikan dan dipertentangkan.
Sehingga sebenarnya kita lebih butuh penjelasan-penjelasan yang masuk akal bagi mereka.
Di segmen berikut kita akan lagi-lagi membicarakan bagaimana pemerintah, bagaimana civil society, bagaimana kita semua termasuk media massa.
Tadi kata Mas Hasan, media massa juga ikut berkontribusi nih membuat ustadz-ustadz yang tadi menjadi panutan bagi masyarakat meskipun tidak ada hubungan langsung dengan radikalisme. Kita akan

Tetap dibiarkan dengan cara-cara yang masih konservatif seperti saat ini? Jadi kita tentu saja berkaca kepada nanti mungkin 5 sampai 10 tahun ke depan. Kalau misalkan